Gue masih di rumah.
Kuis mata kuliahnya Pak Regar.
Yaudah gue ke kampus sekarang ya.
Kamu ada masalah ya?
Gak ada kok, Bu.
Tapi kamu tuh beda dari biasanya, Put.
Apa kamu tahu Prince ada di mana?
Because dari semalam dia nggak pulang ke rumah saya.
Batu bata gak mau.
Ngelakuin apa yang gue minta semalam.
Makanya dia sengaja gak pulang.
Saat ini hidup gue bergantung sama dia.
Tapi gue gak bisa ketemu sama dia dulu.
Sebelum dia resmi tunangan sama Mel.
Apa sesakit ini ya?
Kamu kenapa sih belakangan ini diem terus, sayang?
Kamu ada masalah?
Bu.
Aku boleh nggak ikut ibu ke kantor?
Ya, aku cuman minta sekali ini.
Aku yakin pasti ada yang lagi Putri sembunyiin dari aku.
Sebaiknya aku turutin dulu maunya.
Beneran ya, Bu, boleh?
Yaudah kalau gitu aku cuma ambil tas sama ganti sepatu kok, Bu.
Mobil itu kayaknya gue pernah lihat.
Rizky, kamu kok belum berangkat?
Mama pikir kamu dari tadi udah jalan.
Kayaknya aku pernah ngeliat mobil itu deh.
Mama tahu itu mobil siapa?
Wah, gawat, itu kan mobil Alex.
Rizky pasti marah banget kalau tahu Alex datang ke sini.
Iya, Mama nggak tahu.
Mobil kayak gitu kan banyak di jalanan.
Mungkin kamu pernah lihat kali.
Mungkin sih, Ma.
Udah deh, mendingan sekarang kamu berangkat aja.
Takutnya kan nanti keburu macet.
Mumpung masih pagi.
jadi masih lanjut
Lancar jalanan, ya.
Aku harus telepon Alex dan minta dia untuk menjauh dari situ.
Sebelum Rizky makin curiga nanti.
Aduh, dompet mama ketinggalan.
Semalam Mama jadi ke rumah Tante Nawang.
Aku nganterin Tante Nawang ke klinik.
Tante Nawang tuh sampai dibawa ke klinik.
Mama jadi tambah gak enak sama Tante.

Kemarin tuh mama mau ke sana.
tiba tiba ada kerjaan jadi
Tiba-tiba ada kerjaan, jadi.
Mama gak jadi deh.
Mama gak sempet ngabarin kamu.

Sepertinya Nawang percaya banget sama Rizky.
Mungkin aku bisa manfaatin ini untuk cari hasil medical check up-nya Pak Jaka di rumah Nawang.
Eh,
Kenapa aku bodoh banget sih?
Malah minta tolong ke Rizky lagi.
Rizky pasti akan penasaran dan banyak nanya soal itu.
Justru harusnya aku sembunyiin ini dari Rizky.
Karena aku gak mau Rizky nanti malah membongkar semuanya.
Ada apa sih, Ma?
Enggak deh, nggak jadi.
Mama ambil dompet dulu ya.
Mama kenapa sih?
Kelihatannya aneh banget.
Kayak ada yang lagi disembunyiin dari gue.
Halo Cit, gue masih di rumah.
Kuis mata kuliahnya Pak Regar.
Aduh, gue lupa.
ya udah gue ke kampus sekarang ya
Untung aja Rizky gak datengin mobil Alex dan dia gak lihat Alex ada di dalam situ.
Lagi pula ngapain sih Alex pakai nekat datang ke sini?
Ibu Ingridnya mana?
Tantenya lagi ada urusan di sini, Om.
Nyuruh aku di sini aja.
Kamu disuruh tunggu di sini.
Oh, saya tahu.
Belum makan ya?
Oke, kalau gitu kamu tunggu di sini ya.
Duduk di sini dulu sebentar.
Oh, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan.
Saya tahu apa yang bikin nyambung.
Nyaman di lambung.
Ngapain sih pakai datang ke rumah?
Kamu kan tahu kalau Rizky jam segitu belum ke kampus.
Emang kamu sengaja ya?
Kenapa kamu takut banget sih sama anak kamu?
Bukannya takut, tapi aku tuh ngejaga perasaannya Rizky dong.
Terus emang apa hubungannya sama aku?
Iya, kita kan udah sepakat kalau ketemuan itu di luar.
Kamu semalam matiin telepon kamu.

Aku mau ke rumah.